Setelah izinnya dicabut, Abu Tur masih memberangkatkan 300 jemaah dari berbagai daerah.
Melalui Bandara Sultan Hasanuddin Makassar, Sulawesi Selatan.
Ini adalah pemberangkatan pertama sejak CEO Abu Tur HM ditahan Polda Sulawesi Selatan.
Meski izin operasi telah resmi dicabut Kementerian Agama,
Abu Tours masih memberangkatkan umroh sedikitnya 300 orang pada Rabu.
Mereka akan berangkat pukul 2 siang waktu Indonesia Tengah dengan menggunakan pesawat Saudi Airlines.
Mereka yang diberangkatkan umumnya mendaftar tahun lalu, baik dari paket reguler maupun promosi.
Mereka bisa berangkat setelah menambahkan biaya antara 8 hingga 15 juta rupiah.

Haji Nurul, iya. Oh, berarti normal ya, Pak, ya? Iya, iya, normal. Tapi ditambahkan ini kan ini.

Ini adalah pemberangkatan pertama setelah CEO Abu Tours HM ditahan Polda Sulawesi Selatan.
Pihak Abu Tours menjanjikan mereka akan terus memberangkatkan semua orang yang sudah mendaftar.
Hari ini ada 300 jemaah via Saudi.
Ya, itu pemberangkatannya Makassar Madinah.
Ya.
Berapa nih Pak mau berangkat? Rencananya take off jam 4.

Para agen dan mitra Abu Tours berharap proses penahanan dan pencabutan SK operasional.
Tidak mengganggu dan mempengaruhi seluruh proses pemberangkatan jemaah.
Muhammad Bakri, Makassar.